Aja agak mundur. Agak mundur, agak mundur. Oke. Kali ya kita ya. Tolong yang di kiri sama di Gimana saya? Udah bebas banget. Dari Oh ini. Makasih ya. Tidak pernah ada statement ya Pertalite dihapuskan, tidak pernah ada loh. Tetapi efisiensi.
Penggunaan Pertalite harus terjadi. Jangan orang mampu beli bensin subsidi.
Nah, itulah kenapa kemarin yang namanya Pertamax tetap ada, ya kan? Bahkan kalau ada ya masyarakat.
Mampu yang mau membantu penekanan polusi udara seperti di Brazil, ya sekarang sudah ada campuran.
Memakai bioetanol. Akhirnya udaranya biru langitnya. Coba kalau malam, ya. Dulu.
Lagu bintang kecil, nggak ada bintangnya udah lama ini, ya. Jadi kita harus dorong, oke?